Otoritas Jasa Keuangan akan mengevaluasi penerapan jam perdagangan bursa saham yang masih mengikuti masa pandemi.
Padahal kebijakan PPKM telah berakhir.
Selain itu, OJK juga akan mengevaluasi penerapan kebijakan auto rejection simetris atau kembali ke kondisi pra-pandemi.
Melihat perdagangan bursa hari pertama 2023, jam perdagangan di Bursa Efek Indonesia masih berlaku sama saat masa pandemi.
Yakni pembukaan pukul 9 pagi sampai 3 sore untuk penutupan.
Kepala Eksekutif Pengawas Pasar Modal OJK, Inarno Jayadi mengatakan belum berubahnya jam perdagangan tersebut.
Merupakan permintaan para anggota bursa yang didapat dari hasil survei yang dilakukan oleh otoritas bursa sebelumnya.
Penutupan sesi kedua pada jam 3 sore ternyata membuat rata-rata transaksi harian justru meningkat.
Dan selain itu, OJK juga akan mengkaji.
Pengembalian auto rejection yang simetris atau seperti masa pra-pandemi.
Demi melindungi pasar modal dari fluktuasi tajam.
Untuk kedua kebijakan tersebut, OJK akan mengevaluasi dan juga mengkaji perubahannya.